Jumlah korban tewas kecelakaan maut di Desa Ciloto, Cianjur, Jawa Barat bertambah satu menjadi 12 orang.
Korban terakhir bernama Titin yang sempat dipindahkan ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Sementara itu, hampir semua korban luka yang berjumlah sekitar 42 orang sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dan polisi masih mencari kernet bus yang sampai saat ini belum diketahui identitasnya.
Sampai tadi pagi ternyata diketahui ada penambahan korban meninggal dunia.
Yaitu atas nama Titin, penumpang angkutan umum.
Di mana baru diketahui karena korban setelah terjadi kecelakaan langsung dibawa berobat ke Bandung.
Senin siang, petugas gabungan Polres, Dishub, dan juga Kemenhub menggelar razia bus wisata di jalur puncak res area Tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dan lebih dari 13 bus wisata syarat penumpang terpaksa dipulangkan lantaran kondisinya.
Tak layak jalan.
Selain tanpa sistem rem pengaman, sebagian bus juga tak memiliki kelengkapan surat kendaraan serta uji kir.
Sejumlah bus wisata yang hendak melintas di jalur Puncak Bogor, Jawa Barat ini dirazia petugas gabungan Polres, Dishub, dan Kemenhub di kilometer 45 Rest Area Ciawi.
Saat diperiksa, kondisi sebagian roda bus asal Jakarta ini sudah sangat tipis.
Bahkan perangkat rem pengaman seperti rem tangan, kaki, dan angin juga nyaris lolos.
Selain itu, para pengemudi juga tidak memiliki kelengkapan surat seperti SIM dan STNK.
Sebagian lagi armadanya tidak dilengkapi tanda lulus uji kir.
Para sopir berdalih, mereka hanya menjalankan tugas dari perusahaan untuk mengangkut rombongan penumpang ke tempat tujuan wisata.
Saya kurang tahu, Pak. Saya cuma hanya menjalankan perintah dari perusahaan.
Cuma hanya bawa gitu aja. Saya kurang persis. Nggak, maksudnya kesalahannya apa? Persiapan.
Kalau persiapan kendaraan pas.
Cuma hanya STNK-nya Dan kirnya apa? Mati aja udah gitu.
Usai ditilang, belasan bus wisata ini terpaksa dipulangkan kembali ke daerah asalnya.
Dan sebagian lainnya dikandangkan di unit PJR Tol Ciawi.
Kurang lebihnya ada 13 tadi kami periksa.
Bis yang tidak layak jalan.
Buku kirnya juga sudah mati.
Dan semuanya itu kita putar balikan kembali lagi ke Jakarta.
Walaupun di situ ada penumpangnya ataupun.
Tidak ada penumpangnya.
Semuanya kita putar balikan kembali ke Jakarta demi keselamatan kita semua.
Rencananya petugas akan memanggil para pengurus PO bus berbahaya tersebut.
Hingga nantinya dijerat ancaman sanksi dari Kemenhub.
Yang kami periksa ada terdapat banyak kekurangannya.
Di antaranya adalah rem parkir yang sangat penting sekali.
Terus kemudian rem utama juga ada beberapa.
Kemudian apa namanya?
Ban-ban juga ada yang kosong. Terus.
Kemudian juga ada dari overload dari penumpang itu sendiri terlalu banyak.
Razia gabungan akan terus digelar berkala menyusul maraknya kecelakaan maut yang terjadi di jalur curam Puncak.
Petugas juga mendesak Dishub Provinsi DKI Jakarta agar lebih ketat mengawasi perusahaan bus wisata.
Pasalnya, hingga kini masih banyak ditemukan bus wisata tak layak berplat B marak beroperasi hingga mengakibatkan kecelakaan maut di puncak.